Dari lingkungan perumahan polisi. Nah, pertanyaannya siapa yang menyuruh itu? Tentulah yang menyuruh ini bukan orang biasa, tetapi ada petinggi yang besar kan begitu. Dalam upaya mengungkap dugaan pembunuhan berencana, pihak keluarga dan kuasa hukum meminta untuk dilakukan otopsi ulang. Meski belum menerima kepastian jadwal otopsi ulang terhadap almarhum Brigadir J, Polda Jambi sudah menyiapkan tempat untuk otopsi. Otopsi rencananya dilakukan di Rumah Sakit Umum Daerah Sungai Bahar, Jambi. Sejumlah petugas bidang kedokteran kesehatan Polda Jambi Jumat sore memantau makam almarhum Brigadir J di pemakaman umum Desa Sukamakmur, Kecamatan Sungai Bahar, Kabupaten Muaro Jambi.
Adapun demikian, pihak keluarga berharap TNI dapat dilibatkan dalam proses otopsi ulang.
Permintaan ini dilakukan agar otak dugaan pembunuhan Brigadir J.
Dapat terungkap secara transparan. Nah, tetapi memang saya ingin memastikan detailnya supaya apa? Supaya saya sendiri bisa mengawasi objektivitas.
Penting memang terkendali, terkendali dalam arti tidak ada intervensi sedikit pun. Hari ini tim kuasa hukum berencana mendatangi pemakaman Brigadir J.
Sekaligus melihat tempat dilakukan otopsi ulang. Tim Liputan CNN Indonesia.